Suasana arus lalu lintas di ruas jalan raya.
Kalimalang, Bekasi ini pada H-2 Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah ini terpantau ramai lancar.
Nah, mungkin saya langsung saja mengajak Anda untuk bagaimana melihat di salah satu jalur yang menjadi favorit bagi warga masyarakat, khususnya roda 2.
Ini untuk melakukan mudik ke sejumlah wilayah di bagian Jawa.
Karena memang jalur ini merupakan jalur penghubung antara wilayah Jakarta dan Bekasi ini ke jalur arteri Pantura seperti Cikampek, Karawang, dan juga Cikarang.
Nah, mungkin dapat Anda lihat di belakang saya ini memang kondisinya di Simpang Bekasi Cyberpark yang menjadi salah satu titik kemacetan di ruas jalan arteri Jalan Raya Kalimalang Bekasi ini.
Masih terpantau ramai lancar, belum ada kepadatan cukup berarti, dan di titik ini merupakan titik pertemuan antara kendaraan yang berasal dari Jakarta untuk menuju ke Pantura ataupun dari Bekasi menuju ke kawasan Pantura.
Dan mungkin bagi Anda sekedar tips.
Ini jika Anda mengalami kepadatan ataupun terjadi kepadatan di ruas jalan tol Jakarta Cikampek, mungkin Anda dapat melintas ataupun melalui jalur arteri Jalan Kalimalang ini untuk selanjutnya menuju ke beberapa wilayah di Pulau Jawa melalui jalur ini.
Karena ini merupakan jalur penghubung ke wilayah Pantura.
Nah, mungkin dapat Anda lihat nih di belakang saya, ini pemudik roda 2 ini mulai memadati kawasan di titik saya melaporkan, yaitu di Simpang Bekasi Cyberpark.
Merupakan salah satu titik kemacetan yang ada di kawasan Kalimalang ini.
Dan selain dari kawasan BCP ini ada beberapa titik kemacetan yang perlu Anda waspadai seperti misalkan yaitu adalah kawasan Bulak Kapal, kemudian Sumber Arta, dan kemudian di Bendungan Pintu Air dan juga di Stasiun Bekasi.
Nah, untuk mengurai kepadatan yang mungkin nanti akan terjadi di jalur Kalimalang ini, pihak dari kepolisian Metro Bekasi sendiri sudah menyiapkan beberapa antisipasi.
Pasti salah satunya adalah skema one way yang nanti akan dilakukan secara situasional.
Dengan menutup arus dari arah Simpang Kincan.
Kemudian bagi pemotor yang ingin kemudian ke arah Jakarta juga sudah disiapkan U-turn.
Dan nanti pihak kepolisian juga akan mengatur kecepatan dari lampu merah yang ada di titik saya melaporkan ini.
Karena ini merupakan titik persimpangan, titik pertemuan antara pemudik yang berasal dari Jakarta dan juga Bekasi ini untuk kemudian melanjutkan ke Pulau Jawa.
Ataupun ke titik Pantura.
Dan memang biasanya kepadatan arus lalu lintas di tempat saya melaporkan ini terjadi selepas sholat maghrib ataupun setelah buka puasa hingga nanti pada puncaknya adalah tengah malam ataupun menjelang sahur.
Dan memang berdasarkan informasi yang kami terima untuk puncak arus mudik di tempat saya melaporkan, yaitu Jalan Raya Kalimalang ini memang terjadi pada H-3 Lebaran, yaitu pada kemarin dan juga hari ini.
Karena sebagian masyarakat ini ada yang merayakan Lebaran pada esok hari, yaitu pada hari Jumat tanggal 21 April 2020.
Dan juga pada esok hari pada hari Sabtu 22 April 2022.
Sehingga 2 hari ini, yaitu pada kemarin dan juga hari ini, merupakan prediksi dari puncak arus mudik 2023 di Jalan Arteri Kalimalang.
Nah, kita akan saksikan bagaimana nanti pada pagi hari nanti apakah kemudian terjadi lonjakan, karena mengingat biasanya lonjakan penumpang ataupun pemudik yang melintas di kawasan ini terjadi selepas sholat maghrib ataupun buka puasa dan menjelang sahur.
Adi Dwinanda, Julian Asri,
Bekasi, Jawa Barat.